Kamu mau ke mana?
Ih, aku harus mengirim paket kiriman online.
Abis itu ke mana?
Bentar ya, Bu, saya muter dulu.
Gue pamit dulu ya.
Makasih udah mampir ya, Cing.
Pokoknya habis Lebaran, gue tunggu lu semuanya di rumah gue.
Ntar gue suguhin nasi uduk bikinan gue sendiri.
Bukan beli warung nasi uduk kayak tadi.
Udah bener lehernya.
Pasti gara-gara saran gue dah.
Oh, urut. Oke dah.
Oh iya, hati-hati, jangan kelamaan nengok.
Ah, sotau lu ah.
Nggak percaya. Ya udah deh.
Udah.
Pada pulang.
Oh, seperti itu.
Bilang aja males bantuin beliin makanan.
Mak dari tadi disindirin mulu sama Ncing Umi.
Emang dikira betah mak digituin mulu?
Udah, Mak, sabar.
udah mak sabar
Yang mau salah bantal.
Bantal lah pakai disalah-salahin.
Pokoknya emak kagak mau tahu.
Ntar abis Lebaran lu berdua kudu silaturahmi ke rumahnya Cing Umi.
Emak udah masuk dalam rumah.
Kok abang masih nunduk aja?
Nggak ada yang kecilan. Bang.
Setahu gue nih, duit ukurannya segitu semua.
ada yang kecilan
Waduh, gua kagak ada lagi.

Tukerin tuh sama tukang dawet.
Aduh.
Lama banget sih.
Ada.
aduh lama banget sih
aduh lama banget sih

Aku bikinin es dawet satu ya.
Ya udah deh, ya udah begini dah.
Cepetan, gue buru-buru nih.
Sambil bang ya.
Iya dah, oke.
Ya.
Bang, buruan Bang, dawetnya.
Stop, stop, stop, stop, stop, stop.
uy bang buruan bang dawetnya
Ya ampun, lecek banget, Bu. Mukamu. Duitnya. Alah, yang
Penting duit, Bang. Tuh uang pas 10.000. Makasih, Bu. Iya.
Maaf, jemput? Sekarang? Jangankan sekarang, selamanya juga Mas Pur siap jemput kamu.
Kenapa, cuy? Salah bantal gua, leher gua sakit banget. Tapi
Udah mendingan sih, kemarin udah diurut. Hari gini masih salah bantal.
Update status. Hari gini masih salah bantal, salah transfer kirim ke mama.
Ani. Ini gue Mas Pur. Iya, sebentar.
Kok kamu senyum-senyum?
Seneng ya lihat gue.
Ih, apaan sih?
Tadi itu suara Mas Pur.
Kalau Nyak Udin nggak ada.
Suaranya lebih pantas jadi tukang sayur.
Kamu mau ke mana?
Aku harus mengirim paket kiriman online.
Abis itu ke mana?
Kenapa giliran senyum senyum sendiri?
Sejak kamu menjalani bisnis online.
Kamu jadi lebih sering berada di rumah.
Gue bisa sering main ke rumah deh.
Narik.
Iya, bawa.
Ibu. Eh cuy.
Nah.
Ditanya.
ini apaan sih
Pur doang.
ini apaan sih
ini apaan sih
Ngapain?
Gue tanya.
ini apaan sih
Nah, orang di.
ini apaan sih
Kampung.
Ngapain sih so akrab?
ini apaan sih
ini apaan sih
Kampung. Emang
Apa? Ya kepo aja, cuy. Lo mau tahu?
Ojak.
Update status, orangnya makin penasaran.
Ani, kamu buru-buru nggak?
Enggak, emangnya kenapa?
Ih, bakso. Boleh.
Iya, kemarin kan gue gagal beliin kamu es.
Sekarang kita beli bakso ya.
Ya udah kalau gitu nggak nolak.
Eh, Pak Sofyan.
Maaf, kalau bisa uangnya pas ya.
bang ojak gak usah keluar
Khawatir.
Ongkos jatah saya memang udah pas-pasan dari istri saya.
Ini nggak usah kembali.